Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Bertemu di Istana Merdeka, Jakarta pada Sabtu lalu.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengungkap dalam pertemuan.
Yang berlangsung sekitar 3 jam tersebut, Jokowi dan Megawati membicarakan pemilu 2024.
Menurut Hasto, dalam pertemuan tersebut Jokowi memberi saran dan juga pandangannya.
Kepada Megawati terkait calon presiden 2024.
Tetapi Jokowi tidak mau membocorkan namanya.
Di akhir pertemuan, Jokowi dan Megawati menyantap hidangan istimewa, yaitu sayur lodeh.
Diplomasi sayur lodeh ini sekaligus sebagai cara untuk menunjukkan bahwa
Tidak ada perbedaan pendapat di antara Jokowi dan Megawati soal Capres 2024.
Ya, pertemuan berjalan dengan sangat baik.

Sayur lodeh menjadi hidangan yang istimewa.
Pertemuan berjalan dengan sangat baik.
Tentu saja membahas hal-hal yang strategis.
Tidak hanya terhadap problematika bangsa saat ini, dinamika politik saat ini.
Tetapi juga arah bagi masa depan.
Sementara itu, Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani juga mengungkap topik pembicaraan.
Antara Presiden Jokowi dan Megawati Soekarno Putri.
Salah satunya adalah membahas pelaksanaan pemilu sesuai amanat konstitusi.
Yakni 5 tahun sekali.
Menyebut pertemuan keduanya dilatar belakangi alasan tensi politik yang kian memanas.
Jelang pemilu 2024.
Karena itu perlu strategi yang tepat bagi PDI Perjuangan.
Untuk meredam potensi perpecahan di masyarakat.
Pertama, pertemuan tersebut adalah pertemuan antara presiden kelima dan presiden ketujuh.
Jadi membahas bagaimana arah bangsa ini ke depan menjelang pemilu tahun 2024.
Yang mana pemilunya masih tahun depan, tapi situasi dan suasananya itu di tahun 2023 ini.
Sudah seperti masuk ke tahun politik yang cukup mulai memanas.
Jadi yang kedua, bagaimana kemudian semuanya itu tetap berjalan dengan baik.
Aman, lancar, sesuai dengan jadwalnya.
Kemudian bermanfaat bagi bangsa dan negara bahwa pesta demokrasi 5 tahunan atau pemilu 5 tahunan itu.
Adalah satu proses yang memang harus dilewati, namun jangan kemudian memecah belah bangsa.
Atau memecah belah persatuan dan kesatuan.